Jadi saya juga baru tahu tadi pagi dapat info dari jaksa penuntut umum bahwa Ibu Putri kena terkonfirmasi COVID.
Kemarin pada saat besuk saya sudah menyampaikan karena beliau nggak enak badan, flu, saya sampaikan bahwa sebaiknya antigen. Saya menyampaikan kepada petugas rutan untuk dilakukan tes antigen atau PCR. Saudara Romo? Saya tidak melihat tubuh korban Yosua. Mungkin disampaikan oleh saudara Romo, karena pada saat Pak Ferdy Sambo mencabut senjata itu, saat itu kabur ke belakang saja, tangannya menutupi kepala. Saya tidak melihat tubuh korban. Flu, saya.
Sebaiknya antigen. Saya menyampaikan kepada petugas rutan untuk dilakukan tes antigen atau PCR. Setelah saya balik, dilakukanlah tes itu.
Saya juga baru tahu tadi pagi, dapat info dari jaksa penuntut umum bahwa Ibu Putri kena terkonfirmasi COVID.
Kemarin pada saat besuk saya sudah menyampaikan karena beliau nggak enak badan, flu, saya sampaikan bahwa sebaiknya antigen. Saya menyampaikan kepada petugas rutan untuk dilakukan tes antigen atau PCR.
saya juga baru tahu tadi pagi dapat info dari jaksa penutup umum bahwa ibu putri kena terkonfirmasi covid
Nyampe ke sini diinformasikan oleh jaksa bahwa klien kami terkonfirmasi atau positif COVID.
Sehingga kami mengajukan permohonan untuk dokter pribadi klien kami dapat melakukan perawatan.

Pun tidak bisa pembataran, klien kami juga bisa untuk melakukan perawatan untuk penyembuhannya bisa cepat.